Kenapa dari kemarin HP kamu gak aktif?
Jadi Dewi udah gak tinggal di sana lagi sekarang.
Terus dia tinggal di mana sekarang?
Bisa gak sih?
Kamu sehari aja gak mikir jelek sama istri kamu sendiri.
Mama itu bukan marah sama aku, tapi marah sama selingkuhan kamu.
Apa ada hubungannya sama yang Nisa omongin semalam ya?
Sebenarnya ada masalah apa sih di rumah?
Apa aku langsung tanya ke mama aja ya?
Dewi sembunyikan, Abi?
Mama gak sabar banget sih pengen ketemu Abi.
Kan di rumah juga ada cucu yang sehat.
Ma, aku capek banget keliling-keliling cari info tentang Dewi.
Ya terus gimana?
Udah ketemu kan?
Katanya kamu tahu rumahnya Dewi di mana.
Dewi udah gak tinggal lagi di situ, Ma.
Makanya aku minta tolong orang untuk cari tahu tentang dia.
Memang kamu itu nggak bisa diandalkan sama sekali.
Jangan-jangan kamu sengaja.
Maksud Mama apa sih, Ma?
Ya kamu nggak betul-betul cari mereka.
Kamu cuma pura-pura aja cari Dewi sama Abi.
Mama pikir-pikir, mungkin kamu malah senang dengan hilangnya mereka.
Kamu senang Dewi bawa kabur Abi.
Ya ampun, Ma.
Aku ini juga seorang ibu, Ma.
Setidaknya aku mengerti bagaimana rasanya punya anak yang sakit.
Aku juga mau Ma Abi dapat perawatan yang baik sampai dia sembuh.
Makanya aku minta tolong sama orang-orang buat cari mereka.
Kalau selama ini kamu bisa bohongin Mama tentang keberadaan Abi.
Mama gak akan heran kalau sekarang pun kamu bohong.
Bisa jadi malah kamu terlibat dengan hilangnya Dewi dan Abi.

Mama.
dia akan tetap bersama kamu
dia akan tetap bersama ma

Bukan cuma Dewi yang selalu menyusahkan hidup Mama.
Yang gak mau lihat mama bahagia.
Nis, ada masalah.
Apa lagi sih?
Bukan urusan kamu, Mas.
Abi dan Dewi.
apa kamu bisa menjawab itu
ada masalah apa lagi sih
bukan urusan kamu mas
Kamu udah tahu, Dewi udah gak tinggal lagi di kontrakan itu, Mas.
Aku jadi penasaran, seberapa sering sih kamu ketemu sama Dewi di belakang aku, Mas?
Kamu jangan asal dulu kayak begitu dong, Nis.
Oh, atau jangan-jangan sekarang kamu tahu Dewi tinggal di mana sekarang?
Mana aku tahu.
Tiap aku teleponnya Dewi udah gak pernah mau angkat lagi.
Jadi kamu sering telepon Dewi juga?
Aku jangan sampai keceplosan cerita masalah ini sama Mas Bobi.
Dia pasti malah akan bantuin Dewi.
Bu, aduh, Ibu ke mana aja sih, Bu?
Tadi, Bu, Abi pucet banget mukanya.
Udah gitu lemes, katanya puyeng.
Ini rasain apa?
Tadi Abi cuma lemas.
Tante Dewi jangan khawatir.
Salah Tante Dewi.
Abi kan masih dalam masa pemulihan.
Mungkin makanannya nggak cocok ya.
Mungkin Abi belum boleh makan nasi.
Harusnya masih makan bubur atau yang lembut-lembut.
Nanti Tante Dewi.
Tante Dewi nanti akan coba untuk hubungin om dokter ya.
Yes, Abi kangen sama om dokter.
Jangan sampai ada orang lain yang tahu dan mengikuti Dokter Fahri ke sini.
Orang suruhan Nisa bisa menemukan Abi dan mencelakakan dia.
Udah ngapa sih, Bu?
Jangan sedih mulu, Bu.
Kalau Abi itu.
Bakalan pulih lagi, Bu, seger, sehat.
Oh ya, handphone kamu di situ bunyi terus.
Ah, udah biarin aja, Bu.
Pasti itu dia.
Bu Nisa nelfonin Neneng terus.
Ya begitu, Bu, pastinya.
Yang bawa tuh kan udah bunyi lagi aja noh.
Aku harus lebih hati-hati.
Gak akan ngebiarin aku pergi gitu aja.
Pasti mereka minta orang.
Untuk mengawasi aku.
Kasian juga Mbak Neneng.
Hidupnya jadi gak tenang sekarang.
Karena udah bantu aku.
Apa Anda tahu?
Keberadaan Bu Dewi sama Abi.
Ada apa ya sama Dewi?
Area. Kamu di mana, Wi?
Kenapa dari kemarin HP kamu gak aktif?
Abi, kenapa Abi?
Aku harus bawa Abi ke rumah sakit sekarang juga.
Atau aku nekat hubungin dokter Faris saja.
Akhirnya nyambung juga.